Desakan untuk mengganti atau reshuffle menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Khususnya kader Partai Nasdem.
Terus digaungkan karena dianggap berbeda pandangan politik dengan Presiden Joko Widodo.
Publik terus menunggu apakah Presiden Joko Widodo berani mengganti kader Nasdem.
Yang merupakan kawan koalisi sejak pertama mendukung Jokowi sebagai presiden.
Sementara Partai Nasdem memiliki hak politik untuk menentukan kebijakan partainya.
Menurut pengamat komunikasi politik Cipta Lesmana,
Presiden akan berhati-hati mengganti menteri dari Partai Nasdem agar tidak menimbulkan gejolak politik. Kalau terjadi reshuffle kabinet,
Pak Jokowi tidak berani mencopot tiga kader Nasdem sekaligus, tidak. Satu atau dua. Kemungkinan bukan satu, kemungkinan besar dua yang dicopot. Yang satu itu ya buat nantilah, buat nanti lagi untuk pressure, pressure, pressure Pak Surya Paloh. Yang dua ini yang paling rentan adalah pertanian dan kehutanan.
Kalau nggak kehutanan ya si sekjen.
Karena kasus korupsi yang cukup besar ya menyangkut anak buahnya.
Meskipun saya baca berita menterinya kecil kemungkinan terlibat.
sementara presiden jokowi
Sementara Presiden Jokowi.
Sejauh ini terus menunjukkan ketenangan agar tidak terpengaruh untuk mengikuti selera publik.
Dengan mengganti komposisi kabinet menjelang periode terakhir pemerintahannya.
Presiden masih bermain teka-teki dengan tujuan untuk mendinginkan suasana politik.
Saya sudah sampaikan kan kemarin, tadi malam sudah saya sampaikan.
Yang jelas hari ini adalah Rebo Pon.
Manuver-manuver politik menjelang pemilu 2024 terus membuat gaduh suasana politik.
Tak hanya sosok kandidat calon presiden,
Tapi juga manuver politik partai koalisi dan oposisi.
Rencana reshuffle kabinet masih menunggu presiden yang memiliki hak prerogatif. Sama harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Jakarta.